Saat ini masih banyak sosok perempuan yang memberikan inspirasi seperti Kartini.
Perempuan-perempuan ini mau mengorbankan dirinya untuk kepentingan orang banyak.
Dan di balik itu mereka juga mampu memimpin banyak orang untuk maju.
Seperti sosok pemimpin perempuan yang satu ini.
Ia mampu memimpin kota terbesar kedua di Indonesia, yaitu Surabaya.
Tentu Anda langsung ingat ya siapa dia.
Sekarang kita langsung sudah bergabung bersama kami dari Surabaya.
Good morning, Bu Risma.
Selamat pagi, Mbak.
Selamat pagi Ibu Risma.
Wah, ini kayaknya lagi sibuk kerja nih sekarang.
Ya, masih jadi wali kota.
Iya dong, Ibu ya.
Selamat Hari Kartini untuk Ibu Risma.
Kalau untuk Ibu Risma, seperti apa sih sosok itu?
Bahwa.
Saat ini semua perempuan di Indonesia.
Sudah bisa sejajar dan sama dengan kaum pria ya.
Tapi yang perlu mungkin sesuai dengan.
Saya pikir seluruh agama dan adat istiadat kita.
Bahwa kita tetap seorang perempuan.
Dan mungkin seorang istri dan seorang ibu dari anak-anak kita.
Seberat apa pun, setinggi jabatan kita apa pun.
Kita adalah tetap seorang ibu dan seorang istri dari anak-anak kita.
Dan tetap seorang perempuan.
Yang tentu kita tetap harus kembali kepada agama dan adat istiadat kita gitu.
Setuju, Ibu Risma.
Tapi kan Ibu Risma ini kan sekarang menjadi wali kota ya.
Kemudian juga masuk ke dunia perpolitikan begitu yang pressure-nya begitu luar biasa hebat.
Nah, bagaimana Ibu bisa menyeimbangkan peran Ibu sebagai wali kota, politisi, dan juga sebagai ibu rumah tangga?
Ya, saya kira apalagi kondisi saat ini ya.
Kita ada teknologi, kemudian ada apa namanya, ada infrastruktur, ada kendaraan dan sebagainya.
Saya pikir kita tidak.
Tidak terlalu sulit untuk bisa berperan dua-duanya gitu.
Karena misalkan contohnya misalkan saya kangen dengan anak saya gitu.
Saya berada di luar negeri.
Nampaknya komunikasi kita sedikit terganggu ya dengan Ibu Risma.
Ibu Risma sudah kembali lagi bersama kami?
Oh, udah, aku udah dengar kok.
Nah, jadi gimana Bu tadi Bu kalau dari Ibu lagi di luar negeri, terus komunikasi dengan anak-anak Ibu seperti apa?
Saya pakai video call gitu kan.
Terus kemudian saya nanyakan dia apa sudah makan, kemudian apa dia sehat.
Kalau dia apa dia capek atau enggak gitu.
Jadi saya selalu juga kontrol dia kalau malam udah sampai di rumah apa belum kayak gitu.
Kalau itu di luar.
Tapi kalau di Surabaya saya berusaha bangun lebih pagi dibandingkan suami saya untuk menyiapkan.
Kalau dia pergi ke kantor kemudian.
Saya juga berusaha kalau anak-anak saya kan udah pada lulus, Mbak.
Kadang kan dia kerjaan sampai malam, saya usahakan saya tidur setelah dia pulang gitu.
Wah, itu kan lumayan melelahkan Bu ya buat Ibu Risma bangun lebih pagi, tidur paling telat begitu Bu.
Itu bagaimana menjaga staminanya Ibu Risma?
Enggak lah Mas, saya percaya bahwa kalau kita punya niatnya, niat baik.
Punya niat.
Bahwa semua kita lakukan bukan hanya untuk diri kita sendiri.
Pasti ada kekuatan yang besar yang akan membantu kita untuk memberi kekuatan secara fisik maupun emosional gitu.
Saya percaya itu.
Ingat enggak Mas, ada orang bisa narik apa namanya, naik apa narik truk dengan giginya atau apa namanya reog itu.
Ngangkat dengan seberat itu dengan kepalanya.
Sebetulnya kekuatan manusia itu luar biasa kuatnya kalau kita gunakan dengan optimal gitu.
Iya, apalagi dengan keikhlasan ya.
Bagaimana warga Surabaya nanti sangat menanti kehadiran Ibu.
Bu Risma, mumpung sekarang lagi ada di kantor ya, buat kita sih ini pagi-pagi banget ya seorang wali kota udah di kantor.
Ibu pekerjaannya bagaimana Bu, sebanyak apa sih Bu? Ini kayaknya di belakang-belakang banyak sekali berkas-berkas yang bertebaran.
ceritakan sama kita dong bu ruangan kerjanya yang berapa banyak
Kerjanya Ibu Risma itu seperti apa nih?
Boleh lihat. Ini biasanya kalau saya kalau di luar, saya bisa menyelesaikan administrasi kan saya bisa pakai elektronik.
Saya bisa perintahkan surat-surat itu dengan elektronik saya kalau keluar negeri.
Justru apa namanya, kalau saya ada di luar negeri.
Karena semua sudah bisa saya kerjakan di luar negeri.
Kalau saya ada di jalan itu saya selalu sempatkan saya bawa iPad saya untuk saya disposisi.
Jadi ini nggak banyak. Biasanya kalau hari-hari itu bisa 1 meter aja.
Itu kalau melihat ngajak kerja ibu saya sih stres, Bu.
Meja kerjanya penuh banget, belum lagi ya.
Di samping kiri Ibu itu ada CCTV, itu CCTV kantor ya Bu ya?
Kota Surabaya atau?
Ibu bisa melihat
Kota Surabaya ya.
Pantesan ya Bu ya kalau ada macet Ibu bisa langsung turun karena Ibu lihat dari CCTV ya Bu ya?
Waduh, waduh, tapi Ibu sekali lagi kami sangat salut ya.
Kalau Mas Prabu di Surabaya saya bisa pantau.
Kita nggak boleh macam-macam.
Nggak boleh macam-macam di Surabaya.

Ibu Risma, terakhir saya mau tanya, Bu.
Mungkin juga perempuan di Indonesia ingin mengetahui.
Bagaimana Ibu memberikan sekarang motivasi untuk perempuan Indonesia agar bergerak lagi lebih maju begitu untuk negara kita ini?
Jadi kita kaum perempuan ini sebetulnya pasti diberikan kelebihan oleh Tuhan kepada kita semuanya.
Karena yang pertama.
Coba melahirkan itu berat sekali.
Dan kita mampu melahirkan.
Kemudian apa namanya?
Kita juga diberikan peran oleh Tuhan sebagai ibu.
Dan mungkin saat ini kita harus mencari nafkah untuk membantu ekonomi keluarga.
Nggak usah takut kalau kita bisa membuat peran itu dua-duanya sama-sama berhasil dan dua-duanya bisa sukses.
Asal kita tahu bahwa.
Kita memang punya kewajiban itu.
Kita memang punya kewajiban dua itu.
Yang harus kita selesaikan bersama-sama.
Dan tidak usah takut.
Sesulit apa pun kesulitan yang kita hadapi.
Kalau kita ada kemauan untuk menyelesaikan dan kita selalu berdoa.
Pasti ada jalan untuk kita untuk menyelesaikan itu.
Tidak usah khawatir.
Tidak ada yang tidak mungkin bagi Tuhan.
Semua mungkin asal kita mau.
Tinggal kita mau atau tidak melakukan itu.
Itu, Mas Prabu.
Tuh, Daniar dengerin tuh nasihatnya Ibu Risma.
Saya jadi tambah semangat, Ibu Risma.
Sekali lagi kalau menyimpulkan, ini saya juga pernah baca.
Betul, saya juga pernah baca artikel itu.
Ibu bilang emansipasi jangan sampai bikin wanita keblinger.
Saya setuju, Ibu.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selamat kembali bekerja untuk Surabaya yang lebih baik lagi ya Ibu.
Sampai ketemu di Jakarta, Bu.
Atau mungkin kita yang ke Surabaya.